Sama Sita, Bu. Sepertinya Ibu sangat kaget dan sedih sekali mendengar berita.

Kenal sama Sita, Bu? Sepertinya Ibu sangat kaget dan sedih sekali mendengar.
Kalau mendengar cerita penderitaan orang lain. Kasihan sekali ya gadis itu.
Ditinggal oleh keluarganya. Dan dia pun
Harus cepat itu menyusul mereka. Bu.
Kapan-kapan aja ibu datang.
Lagi ya. Karena Dewi juga nggak ada di rumah, Bu. Saya
Kebetulan ada acara, jadi saya harus siap-siap. Mohon maaf ya, Bu. Maaf ya, Bu. Permintaan saya, Ibu. Ibu. Ya Allah. Kenapa takdir harus sekejam ini? Bukan hanya Sita.

Kamu nggak kasihan apa ngeliat aku? Andre. Lila, sini, sini. Lila, sini, duduk. Lila. Kamu kenapa? Lila, kamu ngomong dong sama dia. Suruh dia pulang. Bilang aku kangen sama dia.
Banget. Nih, kamu. Kamu benar-benar pengen ketemu Sita ya? Iya. Aku antar yuk. Antar ketemu Sita. Mau. Ini Pak jamunya. Oh ya, terima kasih ya. Wah.
Kalau bikinan jamu Simba ini paling tokcer deh. Pegel linu masuk angin.
Dibuatin jamu yang katanya tok.
Itu? Oh, bisa, Pak. Satria, kamu kok bisa ke sini? Emangnya kenapa? Kamu kok
Kedengarannya kaget. Ya, ke sini kan susah. Dewi, aku memang buta. Tapi kan aku banyak
Aku suruh untuk mencari.
Kamu udah mengantar aku ke sini. Nah, ini jamu pesanan kamu. Nih. Nah, tuh. Enak nggak nih? Kalau nggak enak, nggak mungkin laku. Aku cobain.
Kayak gini sih, aku mendingan jadi orang penyakitan aja. Nih, nih, nih. Enak. Kok orang-orang pada suka ya? Enak. Eh, Wi, kamu belum makan kan? Belum. Kita pergi makan.
Aku dapat klien.
Dia ingin aku mempromosikan produk minumannya.
Aku bandingin sama jamu kamu.
Apa hubungannya minuman sama jamu?
Ya gitu deh.
Percuma aja aku jelasin sama kamu.
Kamu juga nggak bakalan ngerti.
Kenapa aku ngomongnya asal kayak gitu sih?
Aku ke sini kan.
Karena kangen sama Dewi dan pengen dengar suaranya dia.
Sat, udah siang nih.
Lebih baik kamu balik ke kantor deh.
Ya udah, yaudah. Kamu udah selesai makannya?
Udah, makasih ya.
Andre, makan dulu yuk, lapar.
Tapi jangan lama-lama.
Aku mau ketemu sama Sita.
Maaf, maaf, aku kesandung.
Gue tanya lo itu ngapain tadi?
Andre!
Ini tempat umum, kamu sangat belajar keributan di sini, Andre.
Andre, Andre, Andre, kamu salah paham.
Salah paham apa gue tanya, ha?
Di depan semua orang ini, semua saksinya sekarang.
Kalau lu pelukan sama calon istri gua.
Oh, sekarang gue tahu kenapa kalau Sita itu.
Nggak pernah pulang.
Ternyata lo punya hubungan diam-diam sama dia, iya? Hah?
Gue kecewa sama
Kamu jangan salah paham.
Tadi Satria nggak sengaja.
Kamu jangan marah-marah kayak gini dong.
Aku tunggu di mobil aja ya.
Orang ngobrol berdua.
Andre, tolong kamu jangan marah-marah ya.
Dan sekarang aku tanya sama kamu.
Apakah kamu itu benar-benar cinta sama aku?
Dan kalau emang pertanyaannya kenapa aku kecewa?
Pertama, kamu pergi dari rumah tanpa bilang sama siapa pun.
Kamu manggil nama kamu dengan Dewi.
Aku nggak kenal siapa Dewi.
Aku kenalnya itu Sita.
Dan kenapa kamu itu beranggapan kalau kamu itu Dewi?
Apakah kamu mau?
Kamu itu mau bikin aku bingung atau gimana?
Aku nggak tahu.
Sampai jumpa lagi.